Sepuluh narapidana yang masuk dalam daftar hukuman mati tahap 3 tidak ikut dieksekusi pada dini hari tadi.
Meski demikian, Jaksa Agung memastikan ke-10 orang ini akan dieksekusi, hanya saja waktunya belum ditentukan.
Mobil ambulans dikirim ke Nusa Kambangan Kamis pagi, 28 Juli.
Ambulans berisi peti jenazah yang disiapkan untuk mengangkut para terpidana mati.
Namun Jumat pagi, hanya 4 ambulans berisi jenazah yang keluar dari Nusa Kambangan.
Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Umum Nur Rahmat menegaskan keputusan mengeksekusi Freddy Budiman.
Catatan Uchenna, Michael Titus Igweh, serta Humphrey Ejike diambil berdasarkan kajian dari sejumlah pihak. Tentu banyak pertimbangan.
Mereka ini saya katakan termasuk perbuatan yang masif dalam mengedarkan narkotika.
Sementara 10 terpidana mati lain tidak dieksekusi pada Jumat dini hari.
Jaksa Agung M. Prasetyo menegaskan penundaan tidak akan menghapus hukuman mati.
Sekali lagi, pelaksanaan eksekusi mati untuk terpidana yang lain itu akan kita tentukan kemudian pada saat-saat yang tepat yang akan ditentukan nanti.
Salah satu narapidana yang ditangguhkan hukuman matinya adalah Zulfikar Ali asal Pakistan.
Keluarga Zulfikar Ari meminta gerasi kepada Presiden Joko Widodo.
Mereka menilai ada kejanggalan dalam proses hukum Zulfikar.
Sebelumnya, ayah empat anak ini dipindahkan dari Rumah Sakit Umum Daerah Cilacap ke Lapas Nusa Kambangan untuk diisolasi.
Ia sudah 6 tahun mengidap komplikasi penyakit jantung dan ginjal.
Penangguhan eksekusi sebelumnya terjadi saat pelaksanaan hukuman mati jilid 2.
Pada 29 April 2015. Mary Jane Veloso, terpidana kasus penyelundupan 2,6 kg heroin, tidak jadi dihukum mati.
Nama Mary Jane bahkan tidak masuk dalam daftar eksekusi mati jilid 3.
Saat ini, keterangan Mary Jane masih diperlukan polisi Filipina untuk mengungkap jaringan narkoba internasional.
Marijen ditahan di Lapas Wirogunan, Yogyakarta.